Jam. Nah, ini kalau memang seperti itu ya kita memang melakukannya memang yang sekarang ini 6 jam saja.
Karena kalau helmnya nggak kuat tembus gitu loh. Iya.
Yang lainnya itu kan cuman kalau dia bilang es campur atau es Shanghai, itu kan isinya macam-macam gitu dia masukkan.
Apakah Anda familiar dengan penjual kursi bambu yang dipikul seperti ini?
Tadi tegang nih sebelum pertandingan, tegang.